Akhirnya doa Febri terkabul.
Jangan berhenti doain ibunya, Nak.
Papa jadi imam ya.
Waktu cepat sekali rasanya.
Perasaan baru kemarin puasa.
2 hari lagi Esi balik ke Arab.
Saya nggak boleh pulang ke rumah nih.
Kalau saya pulang ke rumah, Kum.
Eta si Pedut sama Iko pasti namu ke rumah saya.
Habis itu semuanya barang-barang saya teh dicek semuanya sama dia.
Emang barang-barang kamu mau dibawa ke Arab sama Esi, Ceng?
Kalau bisa sama rumah-rumahnya sekalian.
Ya nggak bisa atuh, Ceng.
Nggak muat di pesawat.
Ya kan nggak bisa.
Ya makanya memang nggak bisa melehoy.
Udah tau nggak bisa, ya kum.
Kamu tolongin kenapa sih, Om?
Diem aja, hae hae aja.
Sabar mulu, sampai kapan sabarnya?
Aceng mah emosian kum.
Eh, ini mah gelang perempuan, Pak.
Masa mau pakai gelang perempuan?
Bilang aja kamu ngasih.
Bukannya nggak mau ngasih.
Masa pakai gelang perempuan?
Mama sih belinya gelang-gelang perempuan.
pan gelangnya gak mau ngasih
Gelang mah memang kebanyakan buat perempuan, Pak.
Tapi papa itu mau ke undangannya Ucuy.
Kalung yang beli tempoh hari mana?
Ya udah pakai itu aja.
Masa pakai kalung itu aja?
Itu teh gede, Pak.
Lagian papa kan punya kalung yang lainnya.
Kalau papa pakai kalung itu aja.
Yang ada diomongin sama orang-orang se-Ciraos.
Eh, lihat tuh si Dadang.
Pakai kalungnya yang kemarin-kemarin juga.
Wah, jangan-jangan si Iko udah gak punya duit.
Kemarin pas Lebaran cuma beli satu aja.
Atau jangan-jangan jual gelang, beli kalung.
Siapa yang berani ngomong kayak begitu?
Banyak mah.
Makasih ya, Mak.
Insya Allah 6 bulan lagi ibu pulang.
Habis itu ibu nggak balik-balik lagi ke sana.
Di sini terus sama kita.
Yang bener, Bu.
Bu.
Bisa cuy anterin tiap malam ke pasar.
Jadi gak usah naik ojek.
Ngomongnya teh jangan keras-keras.
Nanti kalau kedengeran cebos kamu teh berabe, nanti dia.
Alhamdulillah. Hatur nuhun, Bos Kos.
Kamu mau kayak sama siapa aja.
Kamu teh kalau mau masakan enak harus royal sama bumbu.
Gak usah takut.
Untungnya jadi dikit dong, Bi.
Ya harganya tinggal dinaikin aja.
Mendingan mahal dikit tapi enak.
Daripada sedikit tapi nggak enak.
Udah nih kamu ulek.
Gitu dong, kalau dikasih tahu tuh denger.
Iya, nurut kan enak.
Nurut salah, nggak nurut salah.
Kebiasaan kamu teh kalau dikasih tahu ngejawab aja.
Udah nih kerjain, ulek yang benar.
Bibi mau bikin cilok buat si Ucuy.
Ulek yang bener kenapa sih, Ce?
Yang cekatan gitu.
Nih. Gitu atuh.
Awas, tumpah semua.
Jadi ingat waktu bujangan dulu nya, Doi.
Kita kan lama bujangannya.
Waktu kita sering dulu nongkrong di pos.
Oh, masa kita bujangan waktu belum nikah?
Saya kirain masa bujangan kita setelah nikah, Ceng.
Iya, Kang Dadang.
Aceh yang nyuruh saya bilang begitu.
Kan tadi kamu yang nyuruh, Ceng.
Cepat marah, Ceng.
Nanti setruk kamu, Ceng.
Sobri cuma pengen bapak sama Maeros hadir pada saat ijab kobul.
Kalau Bapak berkenan.
Mungkin buat kamu.